Sekarang aku mengandung anak kakak kamu.
Tapi sungguh, Ndi.
Aku mencintai Haris.
Perasaan yang dari dulu tidak pernah aku miliki buat kamu.
Kamu denger, Riz.
Kamu harus rahasiain kehamilan Riri dari Andi.
Ini demi kebaikan Andi.
Tapi mama ngertiin perasaan aku dan Riri gak, Ma?
Lambat laun Andi pasti bakal tahu, Ma.
Semalam sih sempet pulang, nginep.
Tapi tadi pagi udah.
Tuh anak gimana sih selalu bikin masalah aja.
kalau dia mau kabur mendingan negeri
Dia gak usah pulang aja, Ma.
Udahlah, Pa.
Mama tahu kok kamu sayang sama Riri.
Man, tolong.
Aku cariin ya.
Sekarang saatnya kita pergi dan kita bisa memulai hidup yang baru.
Riz, kalau kamu nggak ada, mama kamu sama adik kamu gimana?
Kan mereka hidup dari penghasilan kamu.
Kamu gak usah khawatir ya. Selama ada di luar kota.
Aku akan tetap mencari pekerjaan.
Dan aku juga pasti bakal mengirim uang kok untuk mama dan juga Andi.
Makanya aku bawa ijazah dan juga surat-surat penting yang lain.
Ya, kamu tenang aja.
Haris, bahkan dalam kesulitan pun dia tetap mikirin ibu dan adiknya.
Kalau kamu kabur dan aku juga hilang.
Emang Andi gak akan curiga kalau kita kabur sama-sama?
Kamu di sini aja ya. Biar aku aja yang pergi.
Kamu yang pergi.
Aku. Kamu harus percaya semuanya pasti ada jalan keluarnya.
Asalkan kita sama-sama, ya.
Dan aku juga gak mau jauh dari kamu dan juga anak dalam perut kamu.

Aku.
kau sort scene juga didetik dalam kalian juga
Aku

dari kita tuh ya

Aku
Aku
Aku
Kamu mau berangkat kerja?
Tadi waktu sampai di bandara.
Ri.
kamu kok ada di bandara

Ngapain kamu ke sini?
Kamu pasti mau nanyain keadaan aku ya?
Sama Mas Haris.
Kamu gak usah khawatir ya.
Sekarang aku udah di sini.
Kita udah ketemu lagi.
Kamu gak usah nanyain keadaan aku.

Aku kangen banget sama kamu, Ri.
Kamu bahagia nggak aku pulang?
Lo udah jagain Riri selama gue di Amerika.
Iya, Dik, sama-sama.
Kamu udah pulang?
Emangnya pengobatan kamu udah selesai?
Kamu tanya begitu karena kamu ingin terus berdua sama Haris.
Dan mengkhianati Andi kan?
Dasar perempuan pembawa petaka.
Gak usah ngomongin pengobatan aku dulu ya.
Kita duduk sini dulu, Ri.
Katanya mau cerita soal pengobatan kamu.
Aku udah baik-baik aja kok.
Makin membaik malah.
Karena aku udah ketemu obatnya.
Udah, kamu gak usah khawatir ya.
Aku capek.
Banget nih.
Perjalanan dari Amerika ke Jakarta.
Kayaknya aku butuh istirahat.
aku tiduran dulu ya
Tiduran dulu ya.
Aku tidur dulu sebentar ya.
Kamu jangan.
Aku sudah mengkhianati kepercayaan kamu.
Aku mengandung anak kakak kamu.
Tapi sungguh, Ndi.
Aku mencintai Haris.
Perasaan yang dari dulu.
Tidak pernah aku miliki buat kamu.
Kamu denger, Riz. Kamu harus
Rahasiain kehamilan Riri dari Andi. Ini demi
Kebaikan Andi.
Tapi mama ngertiin perasaan.
Aku dan Riri.
Lambat laun Andi.